Ditaruh di mana jaranya?
Bukan ditaruh konter itu lupa.
Nggak tahu sih siapa yang nyulik.
Ketika saya masuk ke dalam rumah.
Pecahkan saja biar ramai.
Maksudnya ada pecahan gelas.
Tuh, nggak nyampe. Ya terus siapa dong? Dia bukan.
Bukan, bos bukan. Mbah, mana aku tahu. Tuh jangan.
Masa Adam hilang kita diam aja?
Udah deh, Kak, aku ikut.
Tapi kakak jangan jauh-jauh ya.
Ke situ, Kak.
Siapa nih?
Kak, hati-hati Kak, serem.
Kakak penasaran, pengen tahu.
Ini rambut panjang banget.
Kita pulang aja yuk.
Kakak pengen cek dulu ya.
jadi lebih baik ako semakin gampang lah
Aku
Kabur!
Aku.
esta bocahan saja
Hantu ini.
mungkin ini dapat langsung
Kamu udah pulang, sayang?
Gak ada di kamar.
Kamu di dapur.
Gak nyaut.
Mana sih itu anak?
Zara berarti dia hamil.
Untung aja kita udah sampai rumah, Kak.
Cepetan, Kak, buka pintunya.
Udah tenang aja.
Kita kan udah sampai rumah.
Sini Rafa aja yang buka.
Kayaknya kuncinya jatuh deh pas kita lari-lari tadi.
Terus gimana, Kak?
Kita tunggu mami aja ya.
Ya udah deh.
Biar aku aja yang nyari kuncinya.
Kamu tunggu sini aja.
Ya.
Jangan lama-lama ya.
Kak Rafa takut.
Cari dulu ya.
Kamu tahu nggak, Zara itu hilang.
Kirain nyanyi dangdut.
Ditaruh di mana jaranya?
Bukan ditaruh, kalau ditaruh itu lupa.
Nggak tahu sih siapa yang nyulik.
Ketika saya masuk ke dalam rumah.
Oh, pecahkan saja biar ramai.
Hafal itu dialog.
Maksudnya ada pecahan gelas.
Terus ada rambut.
Aduh, Ibu Ranti kenapa di repeat sih?
Bu Ranti, Bu Ranti.
Jangan-jangan si Jara diculik juga sama Wewe Gombel sama kayak Adam.
Aduh, jangan sampai.
Berarti Wewe Gombel nggak cuma nyulik anak kecil yang di luar malam-malam sendirian ya?
Di rumah juga bisa diculik ya?
Ibu-ibu, maaf nih saya tinggal ya.
saya dulu kagum
Keadaannya Rafa sama Ali di rumah sendirian.
Maaf ya ibu-ibu ya, saya permisi dulu.
Dicek, dicek.
Lama banget sih.
Udah tahu Rafa takut.

Ada
Bel, ih serem.

ih perarti mereka juga ketawa
kalian orang huawei punya gombel
Mana sih?
Ali, kamu ngapain di sini sendirian?
Di rumah, Mi.
Hah, Rafa di rumah sendirian.
Terus kamu ngapain ada di sini?
Nyari kunci rumah, Mi.
Tadi pas aku keluar sama Rafa, aku nggak sengaja jatuhin kuncinya.
Yang aku pegang tadi, Rafa nungguin di rumah deh.
Berarti Rafa nunggunya di luar rumah dong.
Maaf ya, Mi, aku udah ngilangin kunci rumah.
Tadi aku cari-cari tapi belum ketemu.
Ya udah lupain aja kunci itu. Mami punya kunci serep.